Dulu emang belajar sulap itu mahal, terutama alat-alatnya itu mahal banget ya.
Mumpung ponakan-ponakan sudah pada pulang ya.
Berarti lu masuk tim utama itu 2016 ya? 16. 16 ya? 2016.
Sebagian paling tidak pelaku-pelaku KDRT.
Bakwan. Tempenya waktu itu tempe tepung itu.
Pak Eko, ini kan ada berbagai fasilitas ya, bantuan sosial, kemudian juga insentif fiskal yang diberikan.
Jendela kaca besar membanjiri ruang tamu, area makan, dan dapur dengan cahaya.
Baru naik si gula merah.
Sekali lagi, baik terhadap dirinya sendiri.
Diproseslah itu tahun 2000, 2002, 2003 proses perencanaannya dengan Bappenas.
Membuat anginnya tetap terasa dingin.
Mulai dari yang positif sampai yang tidak layak.
Momentum juara kemudian ada kritik lah disampaikan oleh pemain timnas juga.
Jadi ini yang membuat itu bernilai, ada memiliki.
kepala negara republik indonesia mengakui adanya kasus pelanggaran hak asasi manusia yang berat memang terjadi di berbagai peristiwa
Dalam 100 gram beras itu proteinnya sekitar 8 gram.